Assalamualaikum, ibu-ibu. Ada apa gerangan? Nih, ini dia nih, biang.

Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Pak Grino baru menang.
Lomba ngaji sekali aja dandanan udah kayak.
Siapa ya? Yang di TV-TV itu loh, Mas Tipan. Oh, itu Itu Agino dah. Sopo jenenge? Oh iya bener. Sebetulnya menjaga lidah, menjaga mulut, telinga.
Dan mata. Babe! Mak, ini bulan Ramadan. Nggak boleh berkata keras-keras. Nanti diomelin oleh Gusti Allah. Bebe, lu mimpi apa sih? Ah, lagu lu orang.
Masih ale bengkong aja, udah kayak dana Siti Jenar. Gusti Allah, tolong.
Kasih pemikiran yang cemerlang untuk istriku tercinta. Jangan bergerak! Saya tembak kamu ya.
Hah? Company jelek, hah? Bon, lu Rembo, Rembo, Rembo. Ini mah zaman kemerdekaan. Yang ada juga lu ngatain gua. Ah, ngapa sih lu? Mak, lihat dandanan.
Laki kamu yang udah begini mah ketahuan niatnya.
Astagfirullahaladzim, Rambo, Rambo. Emang apa dia? Pasti dia mau kawin lagi. Siap-siap aja jadi bini tua.
Siap-siap aja, ada bini muda. Wong edan. Be, bener lu, Be. Tolong, Ma, jangan terpengaruh oleh hasutan setan.
Setan yang terkutuk. Ah, lamaan, bener kagak? Ah, ibu-ibu, dengerin ya. Semenjak kedatangan
Kedatangan itu keponakan Pak Haji si Kiki, kampung kita.
Bawa sampai omongannya. Kagak pernah dia begitu, Bu. Anehnya lagi nih, gawat.
Jadi pada kabur.
Mah baik banget, Bu, jadi orang. Tahu dia.
Bella Keki. Lu maksudnya apa sih? Lu nuduh gua lagi.
Si Kiki harus keluar dari kampung kita. Setuju? Setuju. Setuju. Sekali berjuang, tetap berjuang. Sekali perempuan, tetap perempuan. Ayo. Keluar. Buka. Keluar. Keluarkan Kiki. Keluarkan Kiki dari kampung ini. Berhenti, berhenti. Apa sih? Ya, engkau kagak ngeliat nih, lihat nih. Bacaan kita semua. Nih, lihat dong. Dan saya
Sebagai wakil dari mereka rakyat yang
Bagaimanapun caranya si Kiki harus keluar dari
Si Kiki itu kan ponakan engkong, ngapain di mari? Dulu kan ngumpetnya selalu di sini.
Ngumpetnya selalu di sini. Ah, tolong, tolong deh.
Ada ya, dalam ya.
Ini dari subuh.
Udah hilang kabur dia, ya Allah.
Kesian banget si Kiki dah.
Pada ribut sini ada apa sih, Kong?
Si Kiki kabur, jangan-jangan sama lu.
Jangan-jangan sama lu.
Tahu, kok malah nyalain.
Emang udah lama ketemu Kiki.
Terus gimana, Gin?
Ya udah kalau gitu cari aja, Kong.
Gue nyari Ciki ya, Mak. Udah.
Iki.
Mana bapaknya?
Pokoknya aku nggak mau balik.
Buat apa balik?
Gua nggak mau balik. Gimana nih? Astagfirullahaladzim.
Dekat sini ada kampung.
Saya antar ke sana ya.
Kalau gitu karena ini di hutan.
Saya dipegang tangannya.
Nggak berani jalan sendirian.
Ya ampun si abang.
Mata jangan ketinggalan di rumah, Bang.
Gimana ini, Kong? Si Kiki kagak ketemu.
Kong lebih puyeng.
Itu tanggung jawab gue.
Itik kabur, gak tahu ke mana.
Bukan kagak.
Semuanya ngeributin Kiki.
Orang anak udah besar, udah bisa nyari makan sendiri kok dibingungin.
Pokoknya gua kalau ngambek itu dipikirin gitu.
Kita dipikirin orang kayak gitu yo.
Saya Fahri, Pak Haji.
Saya baru lulus dari pesantren, Pak Haji.
Lulus dari pesantren.
Ngajar ngaji di sini.
Saya. Aja.

Dia doang bisa ngajar Juga bisa. Ada lu semua.
Ngomong si Fikri belum lewat-lewat ya.
Tahu nih.
Enak aja. Ini mulai sekarang nih.
Banget sih pada. Cewek banyak banget yang mau ke masjid ya.
Eh, lu nafsu banget lu mau ke masjid.
Gue tahu lo mau dapat undian ya?
Ini mah lebih dari undian.
Tau gak, Be? Asal lu tahu aja.
Nih, di sono ada Ustadz Fahri yang
Suaranya aduh bukan main be.
Daripada dengerin suara lu.
Jangan dengerin mereka.